Ya, selain tadi menggelar sidang dengan agenda pembacaan replik terhadap terdakwa Richard Eliezer.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan juga hari ini menggelar sidang dengan agenda yang sama terhadap terdakwa Putri Candrawati.
Dan jaksa penuntut umum menyatakan dalam sidang bahwa walaupun Putri Candrawathi ini menyatakan tidak memahami apa itu yang dimaksud pembunuhan berencana.
Namun penetapan Putri Candrawati sebagai pelaku sebenarnya sudah sesuai dengan fakta hukum.
Penuntut umum hanya berdasarkan pada fakta hukum yang menunjukkan terdakwa Putri Candrawathi adalah salah satu pelaku pembunuhan berencana.
Meskipun terdakwa Putri Candrawathi tidak memahami atau pura-pura tidak memahami apa itu pembunuhan berencana.
Akan tetapi terdakwa Putri Candrawathi melakukan karakter yang dipersyaratkan dengan pembunuhan berencana.
Yaitu menyampaikan cerita kepada saudara Ferdi Sambo.
Berupa cerita jika terdakwa Putri Candrawati.
Dilecehkan yang kemudian berubah menjadi cerita pemerkosaan.
Lalu saudara Ferdi Sambo S membuat perencanaan dan bekerja sama dengan saksi Ricky Rizal Wibowo.
Saksi Kuat Ma'ruf, dan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu untuk menghilangkan nyawa korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.